Ini spesial berkunjung sekaligus saya ingin memimpin rapat.
Termasuk juga menyapa para pegawai yang ada di Direktorat Jenderal.
Survei dan pemetaan tanah dan ruang.
Di sini Dirjennya ada Pak Virgo dan teman-teman yang lain.
Jadi ini saya niatkan dan saya harap ini bisa menjadi tradisi yang baik.
Bahwa untuk kegiatan sehari-hari, apakah yang sifatnya rapat secara terbatas,
Atau juga kunjungan kerja itu bisa dilakukan setiap saat.
Tanpa harus ada persiapan-persiapan khusus.
Saya bersama dengan yang lain tentu ingin lebih dekat dengan seluruh jajaran.
Jadi tidak hanya yang berada atau berlokasi di Gedung Sisingamangaraja.
Baik gedung depan maupun belakang Raden Patah.
Karena kami juga punya kantor lainnya yang jelas ada di Sabang.
Itu ada Inspektorat Jenderal.
Dan di sini ada satu Direktorat Jenderal di Kuningan.
Tentunya bagus kalau saya sebagai menteri bisa lebih sering datang berkunjung.
Tetapi juga sambil terus belanja masalah.
Karena saya paling senang itu mendengarkan langsung.
Dari para pejabat ataupun yang mengawaki isu-isu tersebut.
Dengan demikian saya bisa lebih cepat memahami persoalannya.
Dan bisa lebih cepat juga mengambil keputusan.
Pagi hari ini secara khusus saya ingin membahas.
Bagaimana sesuai dengan kapasitas dan tugas pokoknya.
Kita ingin terus mempercepat upaya untuk menghadirkan.
Kota, kabupaten lengkap di Indonesia.
Sampai dengan hari ini kita punya 15 kota berstatus lengkap.
Lengkap itu artinya secara keseluruhan di kota atau kabupaten tersebut.
Sudah terdata, terdaftar, dan terpetakan bidang-bidang tanah.
Dan kita ingin mengejar menuju 104. 104 kota kabupaten lengkap.
Tentu ini tidak mudah, perlu kerja keras dan juga percepatan-percepatan.
Selain itu tentunya isu-isu lain terkait dengan survei dan pemetaan.
Karena kita ingin ke depan ini Indonesia seluruh wilayah tanahnya.
Benar-benar memiliki peta yang kredibel.
Yang bisa digunakan sebagai referensi untuk semua.
Yang menjadi masalah utama hari ini.
Peta itu cukup sering ditemukan perbedaan-perbedaan.
Sehingga inilah yang bisa menimbulkan masalah.
Misalnya ATR ataupun kami memiliki peta yang belum tentu sama versinya.
Ataupun secara precise begitu ya.
Dengan yang dimiliki oleh lembaga yang lain.
Pada akhirnya kita ingin menghadirkan one map policy.
Kebijakan satu peta secara keseluruhan secara nasional.
Dengan demikian harapannya secara ekonomi, kepastian hukum.
Dan juga secara sosial ini akan sangat mengurangi.
Kira-kira itu esensi dari hari ini.